Pokoknya berapapun biayanya saya akan bayar, Mbah.
Asalkan susuk itu mempan untuk mengikat.
Bukan hanya pemikiran laki-laki aja.
Tapi juga saat saya di panggung.
Saya ingin semua mata tertuju dan terpesona melihat penampilan saya.
Baik, aku akan masukkan susu-susu saktiku kepadamu.
Supaya semua orang memperhatikan kamu.
Dan rezekimu akan mengalir dengan lancar.
Kamu harus pergi ke dukun itu, Lis.
Kalau memang kamu mau nyaingin si Yuyun.
Dia benar-benar mempesona.
Aku aja sampai terkagum-kagum.
Itu harus, Lan.
Pokoknya kita harus cari dukun paling hebat di daerah ini.
Aku nggak mau sampai kalah susuk sama penyanyi dangdut lainnya.
Tapi kayaknya nggak bisa dalam minggu ini deh.
Jadwal kamu tuh udah padat banget.
Alalan, kalau masih bisa ditunda ya udah tunda aja.
Aku nggak mau sampai si Yuyun menyingkirkan aku.
Gimana kalau jadwal ketemu ibu kamu ditunda dulu?
Oke, nggak masalah.
Lagian bulan depan juga masih bisa.
Dikirim duit juga dia udah seneng.
Lilisnya udah sampai.
Kita tunggu di depan ya, Mbah.
Bukannya kamu sudah
Pokoknya berapapun biayanya saya akan bayar, Mbah.
Asalkan susuk itu mempan untuk pengikat.
Bukan hanya pemikiran laki-laki aja.
Tapi juga saat saya di panggung.
Saya ingin semua mata tertuju dan terpesona melihat penampilan saya.
Baik, aku akan masukkan susu-susu saktiku kepadamu.
Supaya semua orang memperhatikan kamu.
Dan rezekimu akan mengalir dengan lancar.
Kamu tidak boleh sholat.
Dan tidak boleh mengerjakan pekerjaan yang menyangkut dengan ibadah.
Apa kamu sanggup?
Saya tahu, Mbah.
Saya juga udah lama nggak ngerjakan sholat.
Buat beli snack.
Sekarang ikut Mbah ke dalam.
Sebelum susu Mbah Mbah pasang.
Susu Sabdo dibuang dulu.
Karena Mbah tidak mau susu Mbah bercampur dengan susu orang lain.
Dan doanya beda.
Aku akan menjadi penyanyi dangdut yang dipuja dan diminatin banyak orang.
Dengan susuk ini, aku yakin si Yuyun nggak akan ada apa-apanya.
Ibu kapan datang?
Tadi Lilis nggak sempet dateng.
Soalnya masih ada pertemuan sama Bapak Bupati.
Ya udah, Lis, nggak apa-apa nggak datang juga.
Cuma kan seharusnya kamu kasih kabar sama ibu.
Biar ibu nggak nunggu-nunggu.
Untung aja ada tumpangan Bi Odah.
Jadi ibu bisa ke kota.
Lagian ibu kenapa datang sih?
Minggu depan Lilis kan pasti ke sana, Bu.
Ibu cuma mau lihat kamu masih menjalankan sholat lima waktu apa enggak.
Ibu kan tahu, Lilis di sini.
Kerja, bukannya pengangguran.
Yaudah deh, Lilis mau tidur.
Kalau mau ngobrol besok aja.
Berdosa ninggalin sholat.
Sana Gi, sholat dulu ya sebelum tidur.
Bu, sholat isya itu kan waktunya panjang banget.
Sekarang Lilis mau istirahat.
Lilis capek, Bu.
Setiap goyangan pinggulku adalah uang.
Setiap kerlingan mataku adalah keberuntungan.
Setiap senyumku adalah rezeki.
Setiap alunan suaraku adalah kekayaan.
Tubuhku adalah uang.
Uang dan uang.
Aku akan menjadi penyanyi dangdut paling kaya di daerah ini.
Bisa menandingi aku, Lilis.
Riz, kamu mau ke mana lagi, nak?
Udah sholat zuhur?
Kenapa sih ibu selalu ngatur Lilis?
Lilis ini bukan anak kecil lagi, Bu.
Mau sholat kek, mau enggak kek.
Bukan urusan ibu kan?
Astagfirullahaladzim, Lilis.
Kenapa sih sekarang kamu jadi begini?
Kamu udah terlalu mabuk materi.
Jangan sampai kamu lupa sama Allah, Lis.
Ibu udah dengar.
Kamu sekarang bukan saja nggak pernah sholat.
Tapi kamu sudah mulai main dukun.
Jangan sekali-kali main dukun.
Itu musrik namanya, Nak.
Semua jodoh, rezeki dan nasib ada di tangan Allah.
Lilis gak butuh nasihat ibu.
Kalau ibu masih ngoceh terus.
Lilis akan usir ibu dari rumah ini.
Itu terserah kamu.
Tapi ini adalah kewajiban ibu untuk menasihati anaknya.
Ibu sudah banyak dengar tentang kamu, Nak.
Ibu nggak suka kamu berdukun, pasang susuk.
Cukup, Bu. Cukup.
Lilis udah bosen dengar ocehan-ocehan ibu.
Kalau memang ibu gak suka dengan tingkah laku Lilis.
Ya udah, Ibu pergi aja dari rumah ini.
Ampuni segala dosa-dosa yang telah dilakukan anak hamba.
Tunjukkanlah dia ke jalan yang benar, ya Allah.
Sadarkanlah dia dari kehilafannya.
Ampuni hamba yang tidak bisa.
Mendidik anak sehingga dia berpaling darimu, ya Allah.
Dia penyanyi top di sini.
Ya, top banget.
Di kampung sini, Lilis sudah sangat terkenal dan banyak penggemarnya.